Seberat 1.136 kg.
Budi Said menggugat sejumlah pihak ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Gugatan tersebut telah melalui 31 kali sidang.
Pada Rabu 13 Januari 2022.